Kota Surabaya menyimpan berbagai potensi industri kreatif warganya.
Pertumbuhan UMKM di Kota Pahlawan pun berkembang dari tahun ke tahun.
Lebih dari 3.500 UMKM membuktikan eksistensinya di tahun 2017.
UMKM jenis padat karya dengan modal besar dan jumlah pekerjanya yang banyak menjadi salah satu yang paling berkembang.
Pelaku usaha biasanya memilih pekerja-pekerja berpengalaman dengan menekan ongkos produksi semaksimal mungkin.
Namun tidak bagi Lila Lestari.

Tahun sudah, usaha kaligrafi jarum paku dirintis Lila Lestari.
Usaha yang dimulai dengan modal ala kadarnya, namun berfokus pada para pekerjanya yang tidak biasa.
Ya, Lila sengaja mengajak para perempuan yang putus sekolah untuk menjadi pekerjanya.
Bahkan rata-rata mereka terpaksa menikah muda.
Karena desakan ekonomi keluarga.
Putus sekolah dan menikah muda adalah hal yang biasa terjadi di lingkungan kampung tempat tinggalnya.
Alasannya beragam, mulai dari minimnya kesadaran pentingnya mengenyam pendidikan.
Budaya nikah muda yang sudah dilakukan secara turun temurun, hingga keterbatasan ekonomi.

Tak ingin melihat perempuan-perempuan muda di wilayahnya hidup dalam belenggu kemiskinan.
Lila Lestari pun perlahan memberikan pelatihan sekaligus berbagi pengalaman membuat kaligrafi jarum paku.
Ide kreatif yang ia kemas sejak 10 tahun terakhir.
Dengan memanfaatkan tangan-tangan terampil para perempuan muda putus sekolah di wilayahnya.
Niatnya cuma satu, menolong.
Kan kebanyakan apa namanya, paling pol lulusannya SD.
SD pun kalau mau masuk ke industri kan harus pakai ijazah SMA.
Itu kan apa namanya mereka nggak bisa juga.
Jadi dengan mereka kemampuan yang pas-pasan itu.
Masuk sini kita akan belajarin.
Jadi mereka punya skill.
Jadi apa namanya, saling sama-sama membantu lah, Mas.
Jadi kita butuh.
Gitu ya kan. Dan dia mau diajarin ya alhamdulillah.
Bagi perempuan-perempuan muda putus sekolah ini.
Tentu sulit jika harus bersaing dengan mereka yang memiliki ijazah sekolah tinggi.
Untuk bisa bekerja di industri yang layak.
Menggantungkan hidup dari penghasilan orang tua atau suami yang pas-pasan.
Membuat hidup mereka semakin sulit.
Lila Lestari mengaku.
Usaha kaligrafi jarum paku yang dirintisnya sejak 10 tahun silam ini.
Bermula dari ketidaksengajaan.
Orang tua Lila yang sebelumnya telah memulai usaha kaligrafi.
Mengalami kebangkrutan hingga berdampak pada kondisi perekonomian keluarga.
Hidup miskin membuat Lila kehilangan banyak kesempatan.
Kondisi inilah yang membuat Lila justru bersemangat untuk bangkit.
Dan mengajak perempuan-perempuan miskin dan putus sekolah di wilayahnya.
Untuk memperbaiki nasib.
Para pekerja perempuan yang mahir membuat kaligrafi jarum paku ini.
Rata rata bergabung saat usianya masih 14 hingga 15 tahun.
Di usia tersebut, mereka sudah harus menjadi pengangguran atau ibu rumah tangga tanpa keahlian.
Mahalnya bahan baku kerap menjadi kendala usahanya.
Lila pun memutar otak untuk mencari bahan dasar yang lebih murah.

Pekerja yang sudah mendapat pelatihan kemudian bekerja sesuai tugasnya masing-masing.
Dengan memberdayakan perempuan putus sekolah dan tidak mampu.
Lila mengaku justru mendapat berkah tersendiri.
Baginya, niat tulus selalu akan menghasilkan karya yang indah.
Termasuk dalam kaligrafinya ini.
Lila kini kebanjiran pesanan.
Bahkan omsetnya bisa mencapai 100 juta rupiah per bulan.
Lila pun bisa memberikan penghasilan yang layak bagi para pekerjanya.
Yang sengaja dipilihnya dari kalangan mereka yang putus sekolah dan miskin.
Lila bahkan harus membuka workshop keduanya.
Agar bisa mengajak perempuan-perempuan putus sekolah lebih banyak lagi.
Dan membantu usahanya ini.
lila kini kebanjiran pesakit
Dan di sini saya lihat juga pekerjanya juga.
Semuanya juga wanita ya, seperti dengan workshop yang pertama ini.
Berapa lama kemudian dari seluruh pekerja yang ada di sini?
Kemudian harus melatih mereka.
Membuat mereka menjadi lebih skillful lagi dalam pekerjaan ini berapa lama?
Kurang lebih sama ya Mas, kayak 3 bulanan ya.
Trainingnya kayak apa yang mereka lakukan?
Jadi biasanya makunya itu yang belum bentuk huruf, jadi kayak gini.
Bentuknya yang tidak membentuk huruf atau daun-daun seperti ini.
Ini yang lebih sederhana.
Kalau yang lebih sulit apa?
Mungkin isi isi di balik ini. Ya, isinya.
Ya isinya, jadi hurufnya Asmaul Husnanya yang sulit. Enggak.
Nggak rugi tuh misalnya.
Lebih memilih pegawai yang ya mereka semua berawal dari belum mengerti apa-apa terhadap teknik kaligrafi jarum paku ini.
Insya Allah enggak.
Mais ya. Jadi ini kita juga memberdayakan tetangga kita.
Insya Allah dari sini, apa namanya, saya butuh mereka, mereka juga alhamdulillah dari sini juga dapat tambahan.
Sepanjang 10 tahun pengalaman Mbak, sudah pernahkah merasa ya dikecewakan begitu dengan performa mereka misalnya mungkin membuat penari dipecat mungkin begitu?
Memang dari awal kita tidak ada.
Apa namanya, memecat pegawai itu nggak ada dalam pikiran saya, nggak ada.
Memang nanti namanya orang kadang-kadang itu ini yang seharusnya selesai bisa selesai.
Nggak ada kita sampai memecat gitu, nggak pernah, insya Allah nggak pernah.
insya allah enggak pernah
Lagi-lagi tak berpikir untung rugi.
Ia punya teori sendiri. Semakin banyak membantu mereka yang putus sekolah dan miskin, maka ia akan mendapat banyak berkah.
Saat ini sedikitnya ada 27 perempuan yang ia latih menjadi pembuat kaligrafi jarum paku dan bekerja bersamanya.
Puluhan pekerja yang pernah bekerja bersamanya ada yang kembali ke sekolah melanjutkan pendidikan karena terbantu dengan pendapatannya membuat kaligrafi.
Ada juga yang memilih mandiri dengan mengembangkan pengalaman dan kemampuannya untuk ikut membuka usaha kaligrafi.

Awal itu kebanyakan belum nikah. Jadi mereka yang dari lulus sekolah SD itu kebanyakan awal seperti itu.
Nanti sambil jalan, di tengah jalan ada yang nikah gitu kan, nanti mereka paling ada yang berhenti tapi lanjut di rumah.
Jadi mereka kan masih ada skill, ya, mereka kerjakan di rumah, nanti namanya sistemnya borongan.
Tapi ada juga yang dia setelah nikah kembali lagi kerja, ada juga.
Mungkin nyaman juga ya, terus juga mereka, oh, keahlianku sudah di sini.
Saya punya skill ini gitu kan. Kalau saya masuk ke lain lagi, saya harus belajar lagi.
Mungkin seperti itu.
Ya bersyukur banget sih Mas punya bos yang bisa pengertian juga, bisa dorong aku buat sekolah lagi.
Kan mama kan juga nggak dorong aku buat sekolah, tapi niatanku buat sekolah itu besar banget.
Jadi akhirnya aku bilang ke Bu Lila kalau
di kota kana saat itu
aku ntar ada jalur aku ntar ke kamar kembali nanti aku bredem deh lagi sama forms muka atuh ths
the previous one kalau mau tanya aja sepuluh achi begini sama cowok nih

ada sesuatu akhir akhir itu sih saya jadi sarah suatu orang pp sendiri
Menjadi salah satu destinasi religi terkenal di tanah air.
Jumlah pengunjung per hari rata-rata bisa mencapai 2.000-an orang.
Mereka datang dari berbagai daerah untuk berziarah.
Ramainya peziarah datang ke makam Sunan Ampel.
Tidak serta-merta meningkatkan perekonomian warga yang tinggal di sekitarnya.
Inilah kampung-kampung padat penduduk di sekitar lokasi wisata Sunan Ampel.
Yang tidak semua warganya bisa hidup sejahtera.
Dari lima kelurahan di Kecamatan Semampir,
Yang terpadat adalah Kelurahan Wonokusumo.
Dengan luas 165 hektare.
Kelurahan Wonokusumo berpenduduk 40.000 orang.
Lebih dari 10% penduduknya hidup dalam kemiskinan.
Di sinilah Lila Lestari dan keluarga tinggal.
Problem klasik kawasan miskin di perkotaan terlihat jelas di kampung ini.
Gang-gang sempit, rumah-rumah sesak berhimpitan satu sama lain.
Lebih dari 60% warganya adalah pendatang dari Madura.
Mayoritas warga Wonokusumo bekerja informal.
Sebagai tukang, tenaga kasar, buruh, atau berwirausaha kecil-kecilan.
Dari data yang kita punya untuk BPNT.
Kita kan ada bantuan pangan non tunai.
Itu untuk warga miskin sekitar
4 ribuan. 4 ribuan. Iya. Itu termasuk cukup tinggi dalam ukuran, Pak. Dalam ini.
Kalau jumlahnya mungkin paling tinggi sekota Surabaya.
Kemiskinan menjadikan anak-anak yang tinggal di kawasan ini.
Terpaksa meninggalkan bangku sekolah.
Tahun 2016, lulusan SD mencapai hampir 1.000 orang.
Dan banyak di antaranya akhirnya menikah pada usia sangat muda.
Yakni di bawah 15 tahun.
Salah satu yang utama adalah mungkin pendapatan keluarga ya.
Terutama yang masih rendah.
Jadi mungkin urusan perut itu masih ditambahkan daripada urusan sekolah.
Jadi lebih baik bekerja menunjang keluarga daripada sekolah.
Berusaha kita atasi bersama dengan dinas-dinas pemerintah kota.
Berjuang melanjutkan sekolah atau nikah muda.
Seolah menjadi pilihan bagi kebanyakan perempuan muda.
Yang tinggal di permukiman Wonokusumo ini.
Alisa Kotrunada pernah putus sekolah.
Setelah lulus SMP, keluarganya tak mampu membiayainya sekolah.
Setahun ia kehilangan kesempatan belajar di kelas formal.
Bersama ibu dan adiknya, Alisa tinggal di sebuah kamar petak sederhana.
Ibunya yang hanya bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Tak punya cukup biaya untuk melanjutkan sekolah Alisa ke jenjang.
SMA. Saat keinginan kuat.
Melanjutkan sekolah terbentur kondisi ekonomi keluarga, Alisa bertemu Lila.
Alisa diperbolehkan bekerja sambil meneruskan sekolahnya di SMA.
Bahkan Lila menyanggupi untuk membiayai sekolahnya hingga selesai.
Terus sama Mbak Lila itu didorong buat sekolah lagi.
Itu nggak apa-apa katanya sambil kerja 3 hari.
Terus sama Bu Lila itu dibantu juga setiap bulannya.
Ya akhirnya sekolah di SMA terbuka, nggak di reguler.
SMA terbuka kan ada waktu luang 3 hari buat kerja.
Dari kerja 3 hari itu, aku kan bisa bantu mama buat bayar uang sekolah.
Buat keperluan buat isi bensin, sangu juga.
Kalau reguler itu biaya SPP-nya nggak salah 250.
Kalau SMA terbuka cuma 100.
Alisa harus pintar pintar membagi waktu antara sekolah dan bekerja.
Senin sampai Rabu, ia habiskan waktunya di sekolah.
Selebihnya ia gunakan untuk membantu ibunya di rumah.
Dan bekerja bersama pekerja lainnya di workshop milik Lila Lestari.
Alisa punya keahlian di bagian pemasangan.
Paku kaligrafi.
Ia mengaku mendapat pelatihan khusus termasuk membuat pola kaligrafi.
Kalau nggak kenal sama Mbak Lila sih nggak sulit cari kerjaan di sini, Mas.
Apalagi kan kalau sama sekolah, nggak mungkin kalau ada kerjaan cuma 3 hari.
Ya bersyukur banget sih Mas punya bos yang bisa pengertian juga.
Bisa dorong aku buat sekolah lagi.
Kan mama kan juga nggak dorong aku buat sekolah.
Tapi niatanku buat sekolah itu besar banget.
Jadi akhirnya aku bilang ke Bu Lila kalau aku mau sekolah.
Berbeda dengan Syarifah, pekerja yang sudah 10 tahun menjadi perajin kaligrafi.
Di bawah asuhan Lila Lestari.
Ia mengaku saat usianya 13 tahun.
Orang tuanya tidak mampu membiayai sekolahnya ke jenjang SMP.
Orang tuanya ingin ia segera menikah, namun Syarifah menolak.
Syarifah ingin tetap melanjutkan sekolah.
Beruntung, ia bertemu Lila yang memintanya belajar membuat kaligrafi.
Dan membantunya melanjutkan sekolah.
Sekarang, saat usianya 23 tahun dan sudah menikah.
Syarifah masih bertahan menekuni usaha kaligrafi jarum paku bersama Lila Lestari.
Hasil upah yang didapat ditabungnya.
Kelak untuk membiayai anak-anaknya sekolah.
Sekaligus membantu keuangan suaminya yang bekerja sebagai tenaga keamanan di sebuah ruko.
Iya Mas, senang soalnya di sini tuh Mbak Lilanya baik sama Pak Mus.
Lalu kalau libur itu nggak ditarget.
Biasanya kan kalau kerja di sini, di pekerjaan lainnya paling full itu 3 hari gitu.
Kalau keliru warnanya gitu, nggak pernah marah mungkin nggak apa-apa.
Di mata pekerja.
Lila adalah sosok penolong yang menyelamatkan mereka dari kemiskinan.
Keterampilan yang diberikan menjadi bekal untuk menambah pundi-pundi uang.
Jika memutuskan berhenti bekerja.
Setidaknya mereka punya keahlian yang bisa dimanfaatkan di masa mendatang.
Tegas orangnya, Mas. Tegas.
Dan dalam memperjuangkan sesuatu.
Harus sampai pada titik akhir mendapatkannya.
Menekuni usaha kaligrafi bersama para perempuan putus sekolah.
Membuat Lila Lestari memiliki kesibukan yang cukup menyita waktu.
Namun ini tak lantas membuatnya melupakan keluarga.
Lila tetap menjalankan tugasnya sebagai ibu rumah tangga.
Bagi anak dan suaminya di rumah.
Setiap pagi, Lila tak pernah lupa menyiapkan bekal sekolah.
Setelah urusan sang anak dan suami selesai.
Lila baru berubah peran.
Setelah itu, rutinitas Lila adalah mencari motif motif baru kaligrafi di internet.
Dan mencetaknya sebagai pola yang akan ditawarkan pada galeri-galeri seni.
Yang selama ini menjadi konsumen utama produk kaligrafi jarum paku.
Biasanya, pengelola galeri membeli langsung dari Lila.
Kemudian dibingkainya sendiri.
Dan dijual kembali dengan harga yang jauh lebih tinggi.
Semua tidak ada, semua mempunyai kelebihan masing-masing.
Kalau kita bicara dari kayu, ya.
Kelebihannya yang tadi itu kalau yang dari sisi jarum.
Orang melihat dari sisi ketelatenannya.
Keindahannya seperti terbuat dari pohon.
Lihat dari sisi glamornya.
Itu yang selama ini alasan pembelinya seperti itu.
Kelebihannya di situ untuk jarum.
Yang tidak boleh terlewatkan adalah mengawasi para pekerja.
Meski hanya berbekal pelatihan dan keterampilan.
Para pekerja ini harus teliti menyelesaikan karyanya.
Dari seluruh proses pengerjaan kaligrafi ini,
Yang paling vital, yang paling mendasar sebenarnya adalah proses pemakuan ini.
Jadi pemakuan menggunakan paku jarum semacam ini.
Dan juga sebuah palu kecil.
Pemakuan dilakukan pada sebuah bidang untuk mengikuti pola.
Jadi paku-paku ini akan dipaku mengikuti pola yang sudah ada.
Nah, rumitnya ini harus dilakukan secara presisi.
Secara ketat dengan mungkin kesabaran dan ketelatenan yang sangat tinggi.
Karena jika tidak, jika kemudian abai begitu.
Maka tingkat kerenggangannya pun, kemudian ketinggiannya pun.
Akan menjadi tidak sama dan itu akan membuat kaligrafi ini.
Menjadi tidak bagus nantinya dan akan menyulitkan pada proses selanjutnya.
Usaha kaligrafi jarum paku memang bukan satu-satunya di Surabaya.
Lila Lestari tetap harus bersaing dengan usaha sejenis lainnya.
Sang suami menjadi motivator sekaligus partner usaha.
Yang selalu mendukung setiap langkahnya.
Termasuk dalam pemasaran kaligrafi jarum paku di sejumlah daerah.
Kemampuan Mustafa dalam menerjemahkan ayat suci Al-Quran.
Memudahkan Lila untuk mengembangkan usaha.
Mustafa juga melakukan supervisi tulisan tulisan Arab yang diperindah.
Agar produk kaligrafi yang dihasilkan tetap akurat dan tidak keluar dari maknanya.
Bagi Mustafa, Lila adalah sosok istri yang bisa membagi waktunya.
Antara usaha dan keluarga.
Tegas orangnya, Mas. Tegas.
Dan dalam memperjuangkan sesuatu harus sampai pada titik akhir mendapatkannya.
Itu harus memang D itu dari dia itu apa sifat keras hatinya untuk mendapatkan sesuatu tentunya.
Dengan cara yang benar gitu loh Mas, itu sangat kuat itu.
Kaligrafi jarum paku yang dikembangkan Lila Lestari bersama suaminya.
Dan puluhan pekerja putus sekolah.
Kini mengisi hampir semua galeri ternama, terutama di Jawa Timur.
Pasarnya pun sudah lama menyebar ke seluruh Indonesia, bahkan mancanegara.
Beberapa pasar luar negeri, terutama ke Malaysia, Brunei Darussalam,
Dan sejumlah negara di Timur Tengah juga pernah dijajaki.
Dan cukup mendapat respon positif.
Pesanan dari negara-negara tersebut sudah mulai rutin didapatkan.
Terutama menjelang bulan suci Ramadan dan Idul Fitri.
Cuman kita memang masih belajar masalah ekspor impor ya.
Antara harga kaligrafi sama harga ekspedisinya, lebih mahalan ekspedisinya.
Itu pernah kita Lebaran dua kali, itu orang Malaysia langsung yang beli.
Cuman ya itu tadi, terus terkendala libur Lebaran ya kan.
Orangnya minta cepet, jadi lebaran bisa dipasang di rumah.
Jadi harga ekspedisinya itu lebih mahal dua kali lipat sama harga kaligrafi.
Ya itu kendalanya. Jadi mereka nggak mau, oh kaligrafinya segitu, ekspedisinya mahal.
Jika bisnisnya makin berkembang, tentu akan butuh lebih banyak pekerja lagi.
Lila dan suaminya berharap mereka juga bisa lebih banyak menjangkau.
Perempuan-perempuan miskin dan putus sekolah.
Tidak hanya dari sekitar rumahnya di Kelurahan Wonokusumo saja.
Tetapi juga di wilayah lain.
Mereka bisa bekerja di sini, terus terus terus itu alhamdulillah mereka bisa di sini.
Dan kita bisa bantu mereka.
Kalaupun mereka keluar, ya alhamdulillah berarti ini tidak cocok dengan mereka.
Kita harus kita persilahkan, kita nggak berarti kita.
Insya Allah kita tetap untung gitu loh.
Kita nggak pernah rugi dalam hal usaha ini.
Karena dengan usaha ini kita untung, bukan berarti usaha hanya hubungan.
Dengan manusia antar manusia, tapi kita juga hubungan antar diri kita sama yang di atas gitu.
Jadi kita alhamdulillah selama ini kita nggak pernah merasa rugi untuk membantu.
Dan supaya mereka menjadi punya penghasilan dari apa yang kita kerjakan.
Apa yang dilakukannya hanya bagian kecil dari banyak orang yang sudah berhasil mengentaskan kemiskinan.
Bukan ingin menjadi pahlawan.
Lila hanya ingin kaum perempuan yang kehilangan kesempatan mengenyam pendidikan.
Dan dihadapkan pada budaya menikah muda bisa punya pilihan.
Saat ini mungkin belum banyak perempuan-perempuan yang berhasil ditolong.
Namun Lila Lestari berharap upayanya di lingkungan terdekat bisa menjadi penyemangat.
Saya percaya, memang kita juga harus percaya ya Mas ya.
Jadi mereka juga kadang kita saling mendoakan.
Jadi mereka juga mendoakan, jangan sampai apa nggak ada pesanan supaya kita tetap kerja terus.
Ya kan seperti itu juga ada doa-doa juga dari mereka.
lila lelaki yang berusia lima belas tahun
Aku.

Aku.
dia berusia lima belas tahun
dia berusia lima belas tahun
dia berusia lima belas tahun
dia berusia lima belas tahun
Aku
dia berusia lima belas tahun

Aku.
dia berusia lima belas tahun
Aku.
dia berusia lima belas tahun
dia berusia lima belas tahun